Menunya spesial tapi tetap simple untuk kita bikin di rumah. Saya ditemani sama Chef Santo dari Grand Hyatt. Halo, selamat pagi, Chef. Selamat pagi.
Ini mau bikin menu sarapan apa, Chef? Menu sarapan nasi goreng seafood.
Waduh, lihat bahan-bahan sih kayaknya agak banyak.
Tapi tetap kita bikin simple nih hari ini ya.
Nah, kira-kira bahannya apa aja dan gimana cara membuatnya?
Di Morning Tips.
Oke chef, langsung aja kita cek dulu bahan-bahannya.
Yang kita perluin apa nih, Chef?
Bahan-bahannya kita ada seafood.
Ada baby squid atau
Cumi bayinya yang kecil Ya, banyak. Cumi bayi. Ini Yang asin atau yang biasa?
Yang biasa ini.
Oh, ini yang biasa.
Ya, ada udang.
Ada Udangnya udah digoreng ya?
Ya, sudah digoreng.
Oke, digoreng. Juga.
Ada teri yang kecil.
Teri asin ya ini ya.
Ya, teri asin, teri yang kecil.
Ada bawang putih.
Bawang putih yang udah di.
Oke, terus ada nasi udah pasti.
Ada telur.
Bumbu-bumbunya ada garam.
Kalau Nanti pakainya garam sama merica aja.
Yes, kalau mama mau pakai penyedap rasa di rumah bisa.
Step pertama kita ngapain dulu?
Pertama kita panaskan woknya.
Benar-benar panas agar apa?
Dia nggak nempel.
Jangan dong, Chef.
Boleh, boleh, silakan.
Lalu kita masukkan bawang putihnya.
Kenapa bawang putih setelah telur?
Karena tipsnya bawang putih itu cepat gosong.
Oh, jadi jangan duluan.
Jangan nyemplunginnya. Iya.
Ini telurnya dulu ya.
Dan dia juga bikin wangi ya.
Dan telurnya matang.
Oke, setelah itu baru kita nasinya.
Tinggal pakai.
Ibu-ibu di rumah ada minyak ikan.
Bisa ditambahkan minyak ikan juga.
Oh, tambah gurih dan bikin asin juga itu ya.
Tips dalam membuat nasi goreng adalah
Dimainin apinya.
Biar dia nasinya kebakar.
Lebih enak. Kita tambahkan garam. Biar lebih kering juga kali nanti jadinya ya. Biasanya orang Indonesia.
Kalau nasi goreng lebih suka mericanya agak banyak. Biar pedes. Yes. Nah, kita Sesuai selera. Secukupnya, sesuai selera. Waduh. Panas ya? Lumayan. Lumayan.
Kita masukkan. Yes. Wah, ini bikin umami, ini bikin gurih. Cabenya. Dan jangan lupa kita ada kecombrang.
Iris ya. Ini mentah aja berarti Mentah aja kita masukkan. Oke, kita masukkan semuanya. Ini. Lalu kita bisa juga masukkan langsung seafoodnya dengan cangkangnya.
Biar lebih berasa.
Semuanya sudah direbus terlebih dahulu. Jadi udangnya utuh masukin aja ya?
Masukin aja, biar enak.
Langsung diaduk sama cangkang-cangkangnya.
Terakhir kita masukkan daun bawang.
Bakar lagi biar aroma daun bawangnya menyatu dengan nasinya.
Benar-benar nasinya kebakar.
Setelah ini kita plating.
Walaupun pakai masker aja kecium ya. Waduh, chef, saya

Oke, ini dia tadi nasi goreng yang sudah kita buat, nasi goreng seafood.
Wanginya udah enak banget nih, udah manggil-manggil nih.
Nah, jadi mungkin kalau misalnya pemirsa di rumah yang suka bikin nasi goreng untuk sarapan,
Supaya nggak bosen gitu ya, isinya telur aja atau ayam. Nah, sekali-sekali bisa ditambahin seafood.
Tapi jangan lupa ya, karena ini nasi goreng ada minyaknya.
Lebih bagus kalau ditambahin dengan banyak sayur atau lalapan, jadi lebih sehat.
Nah, buat Anda yang mau coba di rumah bikin, ini dia bahan dan juga cara membuatnya.